Prajurit TNI yang bertugas sebagai pasukan perdamaian dunia di wilayah sektor barat Darfur, Afrika.
Membagikan zakat ke masyarakat lokal di sekitar El Geneina, Darfur Barat, Sudan pada Senin 4 Juli.
Zakat yang dibagikan terdiri dari beras dan uang.
Pasukan Garuda juga membagikan bantuan Al-Quran, buku bacaan, dan alat tulis kepada anak-anak di daerah tersebut.
Tokoh masyarakat daerah setempat menyampaikan rasa terima kasih kepada prajurit Garuda.
Mereka mendoakan misi pasukan Garuda berjalan lancar sampai tugas selesai.
Satgas Garuda 35B UNAMID merupakan satgas kedua yang dikirim pemerintah Indonesia.
Pasukan ini bertugas di daerah sektor barat Darfur, Sudan selama 1 tahun hingga tahun 2017.